Pernyataan kontroversial Arteria Dahlan yang meminta Kejagung mencopot Kejati lantaran menggunakan bahasa Sunda saat rapat berbuntut panjang.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, sejumlah spanduk berisi kecaman terhadap Arteria Dahlan bermunculan di sejumlah lokasi pada Rabu kemarin.
Namun spanduk kecaman terhadap Arteria menghilang pada Kamis pagi.
Pernyataan Arteria Dahlan tersebut juga memancing banyak tanggapan.
Salah satunya berasal dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang secara tegas mendesak Arteria Dahlan untuk meminta maaf kepada masyarakat Sunda.
Jadi saya menghimbau Pak Arteria Dahlan sebaiknya meminta maaf ya kepada masyarakat Sunda di Nusantara ini.
Tapi kalau tidak dilakukan pasti akan bereskalasi karena sebenarnya orang Sunda itu pemaaf ya.
Sejumlah warga yang tergabung dalam Majelis Adat Sunda juga melaporkan Arteria Dahlan ke Polda Jawa Barat Kamis siang.
Arteria dilaporkan atas dugaan kebohongan publik dan pernyataan bersifat sara terhadap masyarakat Sunda.
Tidak menutup kemungkinan nanti di kemudian hari suku bangsa yang lain akan diperlakukan dengan hal yang sama.
Jadi ini sudah menjadi penistaan terhadap suku bangsa yang ada di Indonesia.
hari kamis adat sunda jawa barat kamis siang
Teria Dahlan akhirnya meminta maaf kepada warga Jawa Barat.
Dalam keterangannya seperti dikutip cnnindonesia.com, Arteria mengaku telah siap menerima segala sanksi buntut dari pernyataannya di rapat Komisi 3 DPR RI.